Saudara waktu di Oliver.
Saudara mengambil handphone.
Dan saudara mengatakan juga.
Cermin gitu ya.
Bahkan saudara juga mengatakan bahwa.
Oleh saksi Hartanto di sini.
Gak ada di CCTV.
Jadi kita jadi bertanya-tanya.
Hartanto yang salah.
Atau CCTV nya ini yang salah?
Kalau itu saya tidak tahu, Pak.
Hartanto kan udah disumpah.
Mestinya kan harus ada di CCTV ini.
Lihat kaca? Iya, saya lihat. Kenapa enggak terlihat di sini? Tidak tahu. Iya. Ya memang enggak semuanya diceritakan di CCTV ini.
Saya ingin bertanya. Pertanyaan selalu pada saudara soal sedotan dan juga mengenai soal gelas. Sewaktu saudara diperiksa di polisi, biasanya.

Kan menggerak-gerakkan gelas. Iya. Padahal saudara kan sidik jari kan udah diperiksa oleh polisi. Ada 10-10-nya. Ya. Ada enggak polisi mengatakan pada saudara di sidik jari itu ada sidik jari saudara, di gelas itu ada sidik jari saudara? Seingat saya tidak pernah ada yang ngomong begitu. Tidak ada ya. Kalau saya tidak keliru, penuntut juga mengatakan ini enggak diperiksa atau tidak. Di sedotan juga.
Sulit kan? Kalau kau sentuh gelas.
Periksa aja ada sidik jarimu di sana atau tidak.
Keberatan ini yang mulia, ini udah mengarahkan.
Terdakwa mana tahu mengenai sidik jari.
Saudara tahu enggak itu?
Tahu apa, Pak?
Polisi memeriksa sidik jari atau tidak?
Oh, saya tidak tahu kalau.
Tidak tahu ya.
Tapi polisi tidak pernah menyatakan pada saudara bertanya tentang.
Sidik jari di sedotan.
Tidak pernah bertanya tentang sidik jari di gelas?
Oleh para ahli-ahli.
Itu sebenarnya gimana?
Itu keinginan saudara sendiri atau bagaimana?
Ini setelah saya jadi tersangka?
Bukan keinginan.
Saya cuma dipanggil dari sel saya di bawah.
Kamu naik lagi mau di bap gitu.
Tanpa mengetahui yang jelas saya mau diketemukan sama siapa.
Atau mau ditanya mengenai apa.
Yang tahu saya cuma mengikuti orang yang mengarahkan.
Sebenarnya saudara keberatan nggak waktu itu atau setuju?
Ya saya sih nggak mau ya dilakukan seperti itu.
Tapi saya juga tidak punya.
Tidak punya kekuatan untuk menolak.
Oh, saudara tidak punya kekuatan untuk melawan.
Saya merasa itu yang saya rasa.
Saudara tahu nggak untuk apa pemeriksaan itu?
Yang saya tahu saya pada saat itu disangkakan menaruh sesuatu di minuman Mirna yang menyebabkan Mirna meninggal.
Enggak, maksud saya pemeriksaan itu tujuannya untuk apa, saudara tahu?
Tidak, tidak tahu.
Saudara juga nggak pernah diberitahu?
Tidak juga. Cuma dikasih ini tes nih isi gitu.
Terus tau tau di diwawancara.
Jadi sebenarnya saudara tidak mau.
Tapi saudara tidak punya kekuasaan untuk menyatakan tidak mau gitu. Iya.
Jadi saudara ikutin aja semua?
Nggak dibilang bahwa ini rahasia gitu?
Enggak dibilang juga.
Tujuan pemeriksaan juga tidak diberitahukan?
Sebelum saudara tersangka?
Sebelum saya tersangka juga.
Saya suka dipanggil ke Polda untuk bilangnya sih.
Mau diminta keterangan lagi.
Mau di BAP lagi.
Tapi yang lain lainnya ya saya tidak tahu tujuannya untuk apa.
Berapa kali saudara diperiksa di Polda oleh para kesehatan?
Ini sesudah saya jadi tersangka ya?
Maksudnya diperiksa dengan orang orang luar yang bukan kelihatannya seperti polisi gitu.
Saya nggak ingat, cuma totalnya saya pikir sekitar sembilan.
Diperiksa oleh 9 orang.
Dan ada yang satu orang yang sama dua kali gitu.
Bisa saudara ceritakan?
Waktu saudara diperiksa diapain saudara itu?
Pada saat saya di.
Waktu sudah jadi tersangka ini?
Saya kebanyakan ditaruh di sesuatu ruangan.
Lalu saya ditanya tanya aja sama orang yang saya tidak begitu kenal.
Kalau itu di ruang meetingnya Pak Krisnamurti.
di ruang meeting
Ruang meeting Krisnamurti.
Di sebelah kantor beliau.
Lalu ya orang orang bergantian berdatangan menanya nanyakan saya.
Tapi tujuannya apa dan bagaimana kenapa saya di sana dan apa yang mau mereka lakukan terhadap saya tidak pernah dijelaskan secara jelas.
Waktu saudara di sana pernah dilakukan tes hipnoterapi?
Itu sebelum saya jadi tersangka.
Sebelum tersangka, gimana ceritanya?
Itu waktu itu saya lagi di bap di ruangan penyidik.
Lalu saya diminta untuk pergi ke ruangan yang lain.
Lalu di dalam ruangan itu ada beberapa orang yang saya mukanya nggak ngenalin siapa.
Mungkin saya nggak pernah ketemu atau saya lupa.
Tapi yang saya ingat ada Bapak Heri Heriawan itu ada di sana.
Itu sepertinya ruangan dia juga.
Lalu setelah itu saya hanya disuruh duduk.
Ditanya tanya beberapa pertanyaan.
Lalu setelah lama kemudian saya tidak tahu kenapa saya mendadak lemes.
Setelah itu saya ditanyakan pertanyaan yang jawabannya iya dan tidak.
Tapi saya tidak boleh jawab pakai mulut.
Saya hanya pakai tangan, ya tidak gitu begini.
Saudara tertidur, sadar, enggak sadar?
Pada saat itu saya masih.
Sepertinya, saya terus terang kalau ditanya saya benar benar ngeblank, Pak, lupa.
Tapi saya ingat terakhir terakhirnya saya cuma yes, no.
Terus lama lama saya tidak sadar total.
Lama-lama saudara tidak sadar.
Itu berapa lamanya saya tidak tahu.
Berapa lama pun saudara di ruangan itu nggak tahu?
Ada berapa orang di ruangan itu?
Waktu sebelum saya tidak sadar.
Saya tidak ingat, Pak.
Cuma ada lebih dari dua orang sepertinya.
Dua atau tiga orang, lebih dari dua tiga orang.
Waktu itu saudara didampingi pengacara?
Pengacara saya di ruangan yang lain, tidak boleh masuk bersama saya.
Tidak boleh masuk.
Itu saudara tahu itu apa?
Hipnoterapi atau apa?
Saya tidak diberitahukan saya mau diapain.
Saya cuma ditanya tanya terus tau tau saya begitu aja.
Terus setelah berapa lama pun saudara saya nggak tahu.
Setelah itu bangun.
Dibangunkan atau gimana?
Pokoknya saya bangun aja.
Terus saya ya bingung kan.
Oh iya, oh ini, oh iya saya tadi di sini gitu.
Apa kata mereka setelah saudara dilakukan seperti itu?
Mereka ada satu orang di depan saya yang ngeliatin saya aja gitu, melototin, ngeliatin gitu.
Terus udah gitu setelah itu saya udah, saya bingung aja.
Gesturnya mau ke ruangan lain, menuju ke ruangan lain.
Itu udah malem, Pak.
Terus saya lihat jam kan, kan saat itu saya masih megang handphone tuh.
Saya lihat jam, kayak sekitar udah tengah malam.
Enggak dibilang bahwa kamu sudah mengaku begini atau memang tidak ada apa-apa.
Tidak, saya cuma dapat komentar.
Saya dapat pertanyaan.
Kamu kalau mau pacaran butuh yang sama agama atau tidak?
Itu Bapak Heri.
Pak Heriawan.
Setelah itu apa yang terjadi?
setelah itu saya dipilihkan
Ke ruangan lain, lalu saya ketemu pengacara saya di situ.
Setelah itu saudara ditangkap?
Saya lupa waktu di kejadian itu tanggal berapa.
Cuma saya ditangkapnya ya setelah itu.
Waktu tadi dibuat tadi itu diperiksa periksa tadi itu.
Saudara sampai nggak sadar gitu.
Lampu hidup atau gimana?
Waktu saya.

Itu ruangannya lebih gelap daripada yang waktu saya sebelum.
Lalu saya ingat lampunya dinyalain.
Ada berita acara enggak waktu itu?
Saya sebenarnya belum ngerti, Pak, yang berita berita acara begitu.
Jadi kalau ditanya saya jawabnya saya tidak tahu.
Ya, karena di berkas ini saya tidak melihat ada berita acaranya.
Baik, setelah itu.
Berapa hari kemudian, berapa lama setelah itu saudara ditangkap?
Tidak begitu ingat.
Tidak begitu ingat.
Tapi tidak.
Tidak lama, soalnya di bulan yang sama.
Waktu saudara ditangkap itu di mana?
Lagi di hotel sama orang tua saya.
Ke hotel sama?
Sama orang tua di hotel.
Nah, kemudian saudara dibawa ke mana?
Saya dibawa ke Polda.
Jadi saya dibawa, saya ditaruh di mobil sama beberapa.

Lalu saya sampai di depan pintu Polda.

Lalu saya ingat wartawannya cuma ada dua orang gitu.
Maksudnya yang bawa kamera atau bawa mic begini.
Lalu setelah itu orang yang duduk di depan kayak telepon telepon gimana saya kurang begitu dengar.
Lalu mobilnya nggak berhenti di situ.
Jadi cuma stop terus jalan muter lagi, muter lagi, terus nunggu di depan mana sebentar.
Lalu setelah itu pas begitu balik ke tempat yang sama wartawan sudah banyak.
Oh, jadi saya pikir, oh, tujuannya nungguin wartawan.
Baru saya masuk ke dalam Polda.
Oh, diputar-putar dulu saudara.
Biar heboh lah gitu.
Baru dimasukin, di mana saudara dimasukin?
Itu saya diperiksa di tempat yang biasa saya di BAP, di Polda juga.
Di ruangan Jatantras unit.
Setelah itu saudara di mana?
Setelah itu saya di, oh sebelumnya saya dibawa ke ruangan Pak Krisnamurti dulu.
Di situ saya didampingin sama satu pengacara yang tidak ada di sini.
Ee.
Pada saat itu.
Ada gak yang mau kamu akui gak?
Begitu, seperti itu.
Lalu pengacara saya minta waktu sedikit.
Jadi saya pergi ke ruang meetingnya dia itu.
makanya saya tahu selanjutnya itu ruangan meeting dia
Karena pas di sebelahnya menyambung gitu ruangannya.
Terus dia bilang, ini kamu jangan takut.
Katanya begitu, kamu jangan takut.
Kamu kalau gak berbuat apa apa jangan bilang apa apa gitu.
Ya udah, pas saya balik lagi.
Saya ditanya lagi, jadi gimana?
Lalu setelah itu saya dibawa ke ruangan penyidik.
Setelah selesai diperiksa saudara ditahan di mana?
Setelah diperiksa itu kan saya dibawa ke Polda pagi.
Itu saya sekitar hampir tengah malam.
Akhirnya itu kan saya di BAP juga hari itu.
Hampir tengah malamnya saya dengar kalau.
Oh iya, Krisna Murtinya baru selesai dari kondangan katanya.
Tanda tangan ini.
Ya udah ditanda tangan, akhirnya saya dibawa ke tahanan.
Tahanan Polda itu tepat ada di bawahnya.
Di bawah yang tempat saya diperiksa.
Lalu begitu saya masuk di situ.
Ada satu polisi lagi namanya Hendro, Pak Hendro.
Pak Hendra mengatakan kepada saya.
Udah Jess ngaku.
Aja CCTV nya ada.
Kamu menaruh sesuatu di gelas yang diminum Mirna.
Nah, itu saya lagi stres tuh, Pak.
Saya bingung kan kenapa saya dibawa ke bawah sini.
Saya ditaruh di sebuah sel.
Hari itu saya nggak begitu tahu ya itu sebenarnya apa.
Besarnya kira kira 2 meter kali 1,5 meter.
Dan cuma ada lantai dan sepotong kain.
Terus tas saya dibawa semua.
Celana panjang saya disuruh ganti pakai celana pendek.
Jadi di situ cuma ada saya, satu kain sama baju.
Udah itu aja.
Dan lampunya yang terang benderang gak bisa dimatiin.
Lalu banyak kecoa, banyak tikus, banyak kalajengking di ruangan itu.
Saya bingung, kenapa saya di sini saya nggak tahu.
Terus saya tanya.
Itu karena gak ada ventilasi apa apa.
Cuma ada lubang di pintu segede A4 gitu.
Saya ngintip ke depan ada orang enggak, ternyata enggak ada orang, gelap gulita di luar.
Saya takut sekali.
Penjaganya bilang kalau.
Kamu belum boleh dikunjungin sampai hari Senin.
Jadi saya itu kan hari Sabtu malam.
Jadi saya harus tahan di situ sampai hari Senin.
Terus saya lihat kamar mandinya juga kondisinya mengenaskan.
Saya nggak boleh nggak ada anduk.
Gak boleh mandi, gak boleh apa, pokoknya bener bener.
Nol barang, gak ada apa-apa.
Lalu setelah itu hari keduanya, hari Minggu, Pak Krisnamurti masuk ke sel tersebut yang setelah lamanya saya tahu namanya sel T.
Dia masuk ke sel T, lalu dia bilang, "Ayo Jess, saya mau ngomong," gitu kan. Ya udah, saya keluar.
Terus saya dibawa ke satu ruangan yang akhirnya saya tahu ruangan staff.
Saya duduk di situ berhadap hadapan, lalu pintunya dibuka, di depan situ ada kayak meja piket penjaga.
Pak Krisna bilang, duduk ya kalian di situ liatin, jadi saya ini gak ngapa ngapain gitu.
Jadi mereka di depan tapi mereka seperti tidak bisa mendengar percakapan kita.
Lalu saya duduk di ruangan itu berdua dengan beliau, lalu dia mulai mengobrol dengan saya.
Pertamanya dia bilang.
Saya menjatuhkan harga diri saya untuk turun ke tahanan.
Saya menjatuhkan harga diri saya untuk turun ke tahanan.
Krisnamurti, Bapak Krisnamurti.
Lalu saya diem aja.
Lalu dia mulai menceritakan kalau saya itu sebenarnya bingung menangkap kamu ini bagaimana.
Tapi saya berdoa dan saya yakin demi Allah saya harus.
Saya harus menandatangani surat penangkapan kamu.
Untuk ditahan di sini.
Saya mempertaruhkan jabatan saya untuk menjadikan kamu sebagai tersangka.
Lalu saya hanya diam saja di situ.
Lama lama lalu dia mulai bercerita, ini ganti pakai bahasa Inggris ngomongnya.
Oh, bahasa Inggris dia. Pakai bahasa Inggris.
Pakai bahasa Inggris dia bilang.
Dulu saya lama kerja di PBB katanya begitu.
Saya begini begini, lama tinggal di New York, seperti itulah.
Lalu dia menunjukkan ke saya kalau saya ini sebenarnya hatinya baik.
Saya punya kucing kesayangan saya di rumah, ini ada fotonya nih saya kasih lihat.
Terus ada foto dia lagi meluk kucingnya, ini ada 15 ribu likes katanya begitu.
Itu di Facebook, foto Facebooknya dia sama kucing.
Lalu dia bilang, oh ya, saya baru nembak mati teroris kemarinnya, baru baru ini.
Saya diem aja dengerin dia, Pak.
Terus udah gitu dia bilang begini.
Kamu ngaku aja katanya CCTV nya udah ada kamu menaruh sesuatu di minumannya Mirna.
Itu sudah di zoom berkali kali, dia bilang.
Kalau kamu mengaku sekarang, kamu gak akanlah dihukum mati.
Seumur hidup juga saya nggak kasih.
Paling cuma 7 tahun, lalu nanti dipotong potong apa apa, paling kamu sebentar lagi keluar.
Terus kamu tahu pengacara kamu yang sepupu kamu, saudara kamu itu katanya.
Dia udah nyerah sama kamu sekarang.
Dia gak akan bisa belain kamu lagi.
Dan dia nggak dibayar juga kan, kan dia sepupu kamu.
Dia nanya begitu.
Terus ya saya duduk bengong di situ, saya bingung, Pak.
Ini orang ini maksudnya apa?
Dia mau suruh saya ngaku apa?
Jadi saya diem aja, saya dengerin dia.
Karena saya stres.
Berapa lama saudara dikurung di sana?
Dikurung di sel T 4 bulan.
Bulan di sel itu terus.
Nggak ada ventilasi?
Waktu saya bulan ketiga, ya saya merasa napas saya udah mulai gak enak.
Lalu akhirnya saya minta, saya sakit kan, saya minta tolong polwan, satu polwan untuk menelpon Pak Dayat, Pak Hidayat.
Lalu besokannya diperiksa sama dokter di Bidokes di sana.
Setelah itu disepakati kalau akan dipasangkan ex host di kamar itu, di sel itu.
Ya begitu aja, ruangan begitu aja.
Tutup sama.
Pokoknya tembok, tembok, tembok, pintunya besi setebal gini.
Terus nggak bisa lihat keluar.
Itu sebenarnya saudara sakit waktu itu.
Iya, karena udaranya mungkin juga tidak baik, karena di tempat itu juga sangat kotor.
Ya karena saya juga sendirian di situ, nggak ada apa pun.
Saya cuma bisa baca sama bisa nulis, nggak ada komunikasi dengan, maksudnya saya dikunjungin emang.
Tapi saya harus ditaruh di tempat yang seperti kecil seperti itu sendirian.
4 bulan.
Buat saya itu sangat menyeramkan dan menakutkan sekali.
Pernah satu hari waktu lagi hujan, hujan kecoa, kecoanya pada keluar, banjir dalam sel saya.
Dan saya harus tidur di situ.
Banjir juga harus tidur di situ, saudara?
Tenangkan dirimu dulu coba. Biar kita.
Lancar, mau minum?
Merasa menderita rupanya di sana ya.
Ya siapa yang tidak, Pak, itu sangat tidak manusiawi menurut saya.
4 bulan ya?
Selamanya di situ 4 bulan.
Enggak dipindah dengan orang lain? Tidak.
Tetap satu orang sendiri kamu terus di situ?
Dan saya diperingatkan sebelum saya masuk.
Juga, oh kamu akan dibully sama tahanan lain.
Jadi saya ketemu tahanan lain terus terang saya takut.
Kalau orang yang lalu lalang gitu.
Baik, sekarang saya mau.
Udah tenang ya?
Bisa pindah topik ya? Bisa.
Dipertunjukkan oleh penuntut umum.
Ada gambar-gambar konstruksi.
Ternyata tidak ada.
Saudara atau tanda tangan saudara.
Di gambar gambar itu.
Pertanyaan saya, biasanya kalau saya tanda tangan saudara.
Tanda tangan berita acara.
Itu saudara paraf nggak?
Atau tanda tangan? Iya.
Setiap berita acara.
Paraf tanda tangan? Iya.
Nah, itu tadi nggak ada berita rekonstruksinya itu.
Bagaimana jadinya itu?
Yang saya parap itu yang cuman.
Adegan ini apa.
Adegan itu apa.
Gitu, cuma kalimat kalimat saja nggak ada fotonya.
Fotonya nggak ada waktu itu?
Jadi saudara paraf hanya yang kalimat kalimat ini diganti gitu.
Tapi foto enggak ada?
Yang bikin foto ini saudara tahu siapa?
Cuma waktu yang saya tahu waktu rekonstruksi itu banyak orang foto foto kamera.
Tapi waktu ini dijadikan barang konstruksi saudara setujui enggak itu?
Inilah fotonya, ini gerakannya, ini adegannya.
Saya tidak pernah parap hal tersebut.
Saya cuma paraf yang.
Kalimat saya ditunjukkan yang itu aja.
Sikap saudara dengan foto foto itu?
Saya menolak, Pak, sebenarnya.
Dengan lihat begitu menolak dengan foto itu?
Saya tidak tahu apa isi foto itu benar atau.
Ya, itu memang saya waktu yang tadi ditunjukkan.
Tapi kalau yang sekitarnya sudah dilekayasa saya tidak tahu.
Karena nggak ada paraf tanda tangan saudara.
Jadi karena saudara tidak ada tanda tangan.
Berita acara rekonstruksi yang foto fotonya.
Saudara enggak paraf, enggak tanda tangan, saudara menolak itu.
Jadi saudara menganggap itu tidak pernah ada?
ya memang kalau berita acara biasanya kan harus taken gitu ya
Yakin ya, nggak ada para saudara di situ ya?
Dan saudara nggak pernah ditunjukkan, ini loh foto yang tadi, yang adegan tadi.
Oh enggak, saya tidak ingat begitu.
Habisnya gitu kan, kalau ada foto ini adegan tadi.
Tanda tangan, ini bodoh aturan tadi, tanda tangan gitu kan.
Kan kalau kita di mana-mana kan rekonstruksi kan begitu kan?
Saya belum pernah rekonstruksi yang lain, tapi tidak pernah saya ditunjukkan.
Oh, jadi nggak tahu ya.
Jadi dengan tegas saudara tolak itu ya?
Berita acara rekonstruksi itu ya.
Apa juga itu karena tidak sesuai sebenarnya?
Saudara tahu nggak bahwa foto itu sesuai dengan sebenarnya yang saudara lakukan dulu?
Yang tadi aja saya sedikit curiga.
Itu adegan dari satu yang ke yang lain itu seingat saya adegan yang berjalan seperti ini tapi gelasnya pindah, itu saya nggak tahu bagaimana ceritanya.
Oh begitu ya.
Sementara dari saya cukup, mungkin silakan.
Jessica ataupun terdakwa ya.
Saya mau coba kembali kepada.
Pertemuan saudara dengan Mirna pada tahun
Ini penting karena dakwaan saudara adalah berhubungan dengan peristiwa tersebut.
Tadi saudara sudah mengatakan pada pertemuan tersebut Mirnalah yang banyak curhat.
Ya. Terus saudara masih ingat sampai jam berapa pertemuan saudara?
berapa pertemuan saudara pada saat itu
Yang ke dari Strathfield itu enggak seberapa malam, menurut saya sekitar ya jam 10-an lah.
Jam 10-an ya, pertemuannya itu awalnya jam 5 pulang-pulang kerja.
Iya, sekitar jam 5.30 mungkin saya jemput dia.
Sebagaimana keterangan Arief bahwa saudara itu ribut di sana sehingga saudara meninggalkan Mirna.
saya mau tanya
Saya mau tanya, sewaktu pulang dari pertemuan tersebut, saudara pulang dengan siapa?
Saya pulang sendiri.
Mirna pulang dengan siapa?
Jadi saudara mengantarkan Mirna pada malam itu?
Sebentar Bu, sepertinya ini ada salah paham yang dimaksud Arief mungkin yang dituduhkan ke saya.
Itu bukan yang waktu saya ketemu sama dia di hari itu, tapi beberapa hari sesudahnya kita ketemuan lagi dua kali.
Jadi waktu Oktober itu saya ketemu sama Mirna dua kali.
Pertemuan yang sampai jam 10 itu pertemuan keberapa?
Itu yang pertama.
Itu yang dia curhat besar besaran di situ.
Pertemuan kedua dia minta ketemuan lagi, yaudah saya bilang, oh yaudah pulang kerja ya seperti biasa gitu.
Tapi dia bilang makan di restoran ini aja, restoran itu kebetulan cuma di seberang apartemennya dia.
Nggak jauh lah, cuma jalan mungkin 10-15 menit.
Jadi saya bilang, oh yaudah lagi itu kan juga deket dari kantor saya, jadi saya juga lagi gak ngapa ngapain.
Jadi saya jalan ke sana terus saya ingat ada percakapan.
Oh, apartemen lu ada tempat parkir gak yang gue bisa parkirin?
Dia bilang, oh nggak bisa, itu soalnya tempat parkirnya diparkirin sama mobil pacar adiknya gitu.
Oh yaudah kalau gitu gue cari parkir tempat lain gitu kan.
Terus abis itu saya ketemu dia di bawah apartemennya.
Lalu kita jalan ke satu restoran Malaysia di seberang apartemennya.
Nah, di hari itu, nah, dia itu yang kasih kado ke saya, soalnya kan itu deket sama ulang tahun saya. Dia.
Dia kasih saya kado duster itu.
Baik, saya coba teruskan.
Waktu pertemuan pertama itu ada keributan?
Saudara mengantar Mirna pulang?
Saya mengantar Mirna pulang.
Ke mana saudara antar?
Ke apartemennya dia.
Waktu diantar ke apartemen ada ketemu dengan keluarganya atau siapa?
Yang hari itu tidak, tapi beberapa hari kemudian.

Itu pertemuan pertama.
Pertemuan kedua, ada keributan antara saudara dengan Mirna?
Tidak ada juga keributan?
Terus kemudian pulangnya bagaimana?
Jadi sesudah makan Mirna bilang, yaudah saya bilang kan saya anterin pulang soalnya kan saya parkirnya di apartemen dia deket situ.
Pas gitu dia bilang waktu kita makan malam itu kita ngobrolin soal kecantikan, jadi ngomongin make up, ngomongin.

pas gitu dia bilang waktu kita makan malam itu kita ngobrol sama teman teman itu
Di bawah rumah gue ada tuh jual. Nah, jadi.
Sesudah makan kita balik ke gedungnya dia dan di bawahnya itu mall.
Si Mirna bilang, "Jess, ini lu pakai ini, ini, saya beli semua yang dia suruh saya beli.
Sesudah itu dia bilang, "Jess, naik yuk gitu, ketemu nyokap gue di atas," gitu.
Lu gak pernah kan ke apartemen gue, ini kan itu apartemen baru ceritanya.
Terus udah gitu yaudah saya diajak naik ke atas.
Nah, di atas saya ketemu ibunya, ketemu adiknya, Ebi.
Setelah itu ya saya ngobrol ngobrol sama ibunya sebentar.
Lalu ibunya bilang, "Oh, baru makan minyak minyak ya, yaudah ya tante bikinin teh."
Jadi kita minum teh sama sama, saya ingat adiknya ada di kamar tidur lagi main handphone.
Saya ingat tantenya di luar nemanin saya.
Saya ingat si Mirna itu punya sofa bed gitu yang beli di IKEA bisa ditarik.
Jadi kita duduk di bawah, terus kita nonton YouTube video video yang orang orang yang Mirna suka.
Sambil minum teh bikinan ibunya Mirna.
Habis itu kan di luar hujan, saya tidak bawa payung.
Jadi Mirna bilang, udahlah gue anterin ke mobil gitu.
Oh yaudah, jadi kita turun berdua.
Anterin saya ke mobil pakai payungnya dia.
Saya masuk, ya udah saya pulang ke rumah.
Berarti pada malam itu pertemuan saudara dilanjutkan lagi dengan pertemuan keluarganya.
Setelah itu kan dua kali pertemuan, setelah itu ada lagi pertemuan?
Tidak sampai yang di restoran Sunda yang tahun lalu.
Berarti ini kan dakwaan kepada saudara bahwa Mirna itu waktu pertemuan di Sydney.
Mirna itu ada menasehati saudara sehingga saudara harus putus dengan pacar dan sakit hati.
Ada pertengkaran karena ada menasehati mengenai pacar saudara.
Tapi baik tadi dari pertanyaan jaksa, saudara sudah menjawab bahwa tidak pernah cerita mengenai pacar saudara.
Jadi tidak ada pernah pertengkaran ya?
Tidak pernah ada.
Oke, kemudian setelah itu.
Oktober, baru kemudian ketemu tanggal 8 Desember.
Dan tanggal 5 Desember saudara berangkat dari Australia.
Di antara tanggal-tanggal tersebut atau bulan-bulan tersebut sejak Oktober 2014 sampai dengan Desember 2014.
Apakah ada komunikasi atau pertengkaran atau komunikasi apalah?
Pada tenggang waktu tersebut.
Tidak, tidak ada. Saya seingat saya tidak ada.
Adanya waktu saudara mau kembali ke Indonesia.
Baik. Kemudian pada tanggal 8 Desember, tadi saudara sudah jelaskan bahwa ada pertemuan di mana baik Mirna dengan suaminya menjemput saudara ke rumah.
Dan makan malam bersama.
Kemudian setelah makan malam bersama, apakah benar dilanjutkan lagi minum kopi bersama?
Pada saat itu tadi saudara sudah menjawab bahwa Arief tidak pernah meninggalkan pertemuan saudara itu.
Ada enggak perbincangan di situ mengatakan bahwa dulu kalian pernah bertengkar?
Sehingga itu ada saling maaf, pertemuan itu minta maaf atau mengatakan sesuatu.
Apalah yang berhubungan untuk pembinaan hubungan yang lebih baik.
Tidak ada, tidak pernah bertengkar, Bu. Saya tidak pernah bertengkar sama Mirna, jadi percakapan seperti itu tidak akan ada.
Apa aja yang diperbincangkan karena itu kan makan, makan malam, baru kemudian ngopi, itu kan cukup panjang pertemuan itu.
Kalau waktu makan saya banyak dengerin dia cerita soal pernikahannya, yang bikin dressnya itu siapa.
Fotografernya siapa, terus dia tunjuk tunjukin foto fotonya ke saya, lebih banyak ke arah itu.
Terus cerita cerita sama teman temannya yang saya nggak pernah kenal tapi dia tetap ceritakan.
Terus ya sebatas itu aja, tapi yang waktu habis itu inisiatif mereka untuk mengajak saya ngafe.
Katanya itu cafe punya temennya, yuk gue ajakin lu ke situ.
Jadi yaudah saya ikut aja, saya ikut aja kan. Nah terus sampai ke cafe di Kelapa Gading juga.
Sesudah itu saya ingat saya masuk ke cafe itu, tempatnya lumayan cozy, lumayan enak gitu, nyaman.
Terus saya ditanya saya mau pesan apa, terus saya lihat menu gitu kan.
Terus saya ingat saya pesen es soda buah atau apa kayak gitu lah.
Lalu di situ Arief bayarin saya lagi sekali lagi, walaupun di restoran juga udah kan di sini lagi.
Lalu pas di restoran itu karena yang punya restoran itu teman mereka, jadi temannya mereka yang punya restoran itu.
Nimbrung terus di meja kita. Jadi suka ada empat orang, kadang-kadang staff yang lain juga ikut ngobrol.
Kadang-kadang berlima, kadang-kadang berempat, kadang-kadang bertiga gitu.
Jadi obrolannya tuh yang umum umum aja, ceritain oh rumahnya yang baru di rumah baru mereka yang direnovasi.
Mereka baru beli furniture, begitu begitu.
baik berarti pada saat itu juga komunikasi ataupun pertemuan itu adalah satu pertemuan yang rileks
Berarti pada saat itu juga komunikasi ataupun pertemuan itu adalah satu pertemuan yang rileks.
Yang santai dan tidak ada pembicaraan-pembicaraan khusus.
Kita banyak ketawa ketawa aja malam itu.
Baik, saya kembali coba ke yang lain. Waktu pertemuan di Oliver tanggal 6.
Saudara kan yang menjawab bahwa yang mau datang itu kan jam 4 itu Mirna.
Kan ternyata berdua.
Apakah sebelumnya saudara sudah tahu kalau mereka mau datang berdua, Hani dan Mirna?
Tidak, tahunya pas pada waktu itu aja.
Pas saya lihat mereka datang aja.
Pas pada mereka datang ya. Baik.
Ada juga satu tadi yang kebenaran sudah ditanyakan oleh Pak Otto.
Tapi bagi saya satu yang cukup mengagetkan dan juga mengharukan ya, mengenai hipnoterapi.
Hipnoterapi. Tadi kan itu ada di satu ruangan.
Satu ruangan di mana awalnya memang saudara tidak tahu itu bahwa itu tidak begitu gelap awalnya.
Dan ada orang.
Tapi tidak ada pengacara ya, nggak didampingin ya?
Nggak didampingin. Baru saudara disuruh jawab, ya tidak, hanya pakai kode.
Kode apa tadi?
Tidak berapa lama, saudara ingat tidak berapa lama setelah itu saudara tidak sadarnya?
Mungkin beberapa menit, tapi tidak lama sih.
Tau tau saya ya kayak gimana sih, kayak bobo gitu.
Kayak tidur, maaf tidur, iya.
Waktu saudara tidur, apakah saudara ada mendengar atau apa?
Tidak, saya tidak tahu itu.
Jadi benar-benar saudara semua lupa, nggak tahu apa.
Saya tidur aja, tau tau saya bangun, saya, oh, saya di sini ya masih.
Terus saya ketiduran, saya mikirnya begitu, saya ketiduran nih gitu.
Tapi saya gak ingat terakhir terakhirnya itu ngomongin apa.
Jadi kalau saudara pada waktu itu mungkin saudara dibuka baju pun nggak tahu?
Saudara dipeluk pun saudara nggak tahu?
Saya nggak tahu.
Nggak tahu juga.
Nggak sadarkan diri.
Tapi waktu saudara bangun, menurut saudara tadi.
Menurut saudara, saudara apa adanya?
Iya, ya, seperti yang saya pakai gitu aja.
Tapi saudara ingat berapa lama saudara tidak sadar itu?
Seingat saya pokoknya waktu saya keluar dan mau menuju pulang itu.
Itu sekitar tengah malam.
Waktu saudara sadar, ada siapa di ruangan itu?
Ada Bapak Heri.
Heri apa?
Yang lainnya mukanya saya mungkin kalau didatangkan ke sini saya bisa ingat.
Tapi namanya saya tidak tahu.
Setelah itu baru saudara dipertemukan dengan.
Dibawa ke ruangan yang lain, baru dipertemukan sama pengacara saya.
Itu saudara sudah menjadi tersangka?
Oh belum, berarti saudara pulang malam itu?
Baik, kemudian tadi kan saudara mengatakan waktu di Oliver itu.
Saudara ada main handphone, main cermin.
Ini kan cermin hal yang baru ini, karena tidak pernah terungkap di persidangan ini bahwa ada cermin.
Apa cermin itu ada di dalam tas saudara?
Ada di dalam tas kosmetik kecil saya.
Yang disita apa aja waktu itu dalam tas itu?
Tas itu aja yang diambil?
Apa memang lagi sudah kosong isinya atau memang?
Enggak, masih ada di situ.
Cuma dia lihat di orang yang datang itu lihat terus dikeluarkan gitu, ini apa, tas kosmetik, oh yaudah terus taruh.
Terus udah gitu tasnya aja yang dibawa.
Oh, jadi hanya tasnya yang dibawa ya?
Isinya tadi ada di Pak Jaksa.
Tas yang tadi ada di pak jaksa yang coklat itu.
Oh, jadi isinya dikeluarkan?
Itu makanya nggak ada cermin di sini ya.
Cerminnya seharusnya sih ada di rumah saya sekarang.
Dia ada posisi di dalam tas kosmetiknya.
Terus tadi mengenai rekonstruksi tadi.
Tadi waktu di depan majelis hakim, waktu dipertanyakan oleh jaksa penuntut umum mengenai gelas, saudara kan tadi bingung.
Padahal itu kan foto saudara.
Apakah ada hubungannya itu kan tadi waktu dipertanyakan juga, saudara kan tidak ada paraf di foto-foto itu.
Kecuali di kata-kata, itu tadi saya melihat ada paraf-paraf saudara, tapi di foto kan tidak ada.
Apakah itu salah satu akhirnya saudara mengatakan tadi tidak mengakui keberadaan foto-foto rekonstruksi itu?
Karena tadi bagi kami juga, karena itu adalah foto saudara, tapi kenapa tidak tahu mengenai gelas-gelas tadi yang diletakkan itu?
Iya, saya tidak bisa bilang apakah itu yang sebenar benarnya terjadi pada saat itu.
Tadi balik satu aja itunya sudah berpindah gelasnya. Iya. Oh, oke. Ya, akan dilanjutkan oleh Pak Otto. Dalam sedikit Pak Mulia. Saya mau tanya dulu ya soal Kristi ya. Iya. Kemarin kan Kristi dibacakan di sini, walaupun sebenarnya masih menjadi nanti majelis yang menentukan apakah.
Memang berita acara sumpah tidak ada. Tapi karena sudah dibacakan terpaksa saya harus tanya. Iya. Bagi kami sih sebenarnya itu tidak kami terima, tapi harus tanya.
Berita acara sumpah penterjemahnya yang tidak ada.
Jadi pertanyaan saya, apakah keterangan daripada Kristi itu benar atau tidak?
Tidak benar, Pak. Yang benar itu cuma yang saya bisa ingat yang benar itu karena sangat sedikit.
Yang ya saya mulai kerja tahun segini.
Ada empat calon yang lain tapi saya yang dapat kerjaannya.
Terus yang mengenai deskripsi pekerjaan saya ya itu benar.
Tapi yang lain lainnya itu bukan benar, bukan tidak benar.
Kristi itu perempuan ya?
Saudara punya masalah dengan dia? Kemarin di berita itu ada masalah dengan saudara?
Jadi sebenarnya hubungan kita di kantor itu baik.
Karena kita itu sebagai teman juga iya.
Tapi dia itu.
Saya juga hormati saya sebagai bos.
Jadi saya tahu batasan lah ya.
Tapi lama lama dia itu, saya tidak mau mengatakan yang hal yang buruk.
Tapi dia itu sedikit spesial lah.
Dia kalau tidak suka orang dia langsung pecat.
Karena semua orang di sana kontraktor.
Jadi sangat mudah untuk memecat kontraktor itu mudah sekali.
Terus jadi saya waktu dibacakan seperti itu saya sebenarnya sedih.
Saya nangis berhari hari waktu saya baca BAP dia.
Waktu saya masih di Polda.
Eh salah, maksudnya saya di Pondok Bambu.
Saya sedih sekali.
Dasarnya apa gitu.
Saya berbuat salah apa sama dia sampai kayak gitu gitu kan.
Tapi yaudahlah saya terima aja.
Makanya itu salah satu tujuan saya kemarin saya minta.
Supaya tidak dibacakan karena saya takut itu orang bisa berpikir kalau hal itu adalah benar.
Ada Bapak John Torres kemarin yang datang yang untuk mengkonfirmasikan kalau.
Iya, Christie ada melaporkan satu saya karena saya tidak masuk kerja, dia cemas.
Nah, itu juga di sana juga bisa begitu lapor ke polisi.
Lalu padahal di BAP dia, dia mengatakan dia dua kali lapor ke polisi tanggal segini dan tanggal segini.
Karena takut sama saya.
Itu kan hal yang sangat besar.
Saya kecolongan dompet aja ada di situ.
Apalagi hal sebesar ini.
Kenapa itu tidak ada?
Nah, itu juga udah jadi bukti.
Omongan dia itu tidak bisa dipercaya.
Jadi kelar dulu ya.
Jadi dalam berita acaranya kemarin dibacakan, dia mengatakan dua kali melaporkan kamu kan?
Padahal Torres kemarin mengatakan yang saksi dari Australia hanya sekali.
Dan bukan karena dia takut sama saya, karena saya cemas.
Dia cemas saya tidak masuk kerja.
Dia sebenarnya care sama saya, hubungan kita baik.
Dia laporkan ke polisi karena kamu masuk kerja, dia cemas, jadi lapor polisi.
Oh, di sana masuk aja lapor polisi ya?
Tapi saya lagi nggak di rumah.
Lalu akhir akhirnya ya ada kita terjadi perbedaan pendapat.
Lalu saya juga udah udahlah udah enek gitu kan.
Jadi ya udah.
Jadi secara begini face to face saya bilang aja yaudah saya mau quit gitu.
Saya mau keluar.
Saya mau liburan dulu, mau keluar dari sini.
Jadi bisa apa dia sakit hati sama kamu?
Karena saya meninggalkan pekerjaan saya.
Mungkin itu bikin dia repot.
Karena pekerjaan saya itu kalau saya ceritakan banyak sekali di perusahaan tersebut.
Apakah karena itu mungkin bahwa gara gara itu dia sakit hati lantas dia ngomong begitu di berita acaranya?
Tapi di berita acara saudara, saudara bilang di sini saudara nggak ada masalah dengan dia sebenarnya.
Saya sebenarnya tidak suka membeber beberkan masalah pribadi saya.
Apalagi sama polisi yang sedang menuduh saya membunuh orang, Pak. Itu aja.
Jadi saudara bilang sini gak ada masalah dengan bos karena saudara menjaga nama baik dia gitu.
Jadi nggak mau ngomong begitu ya.
Nah, termasuk juga tadi itu.
Tadi kan saudara ada penuntut umum.
Saya tidak mau sebutkan nama teman saya di Australia.
Itu sebenarnya kenapa sih?
Saya hanya tidak mau mengkaitkan mereka dengan kasus di sini.
Karena mereka sekarang ini tahu ini apa yang sekarang terjadi.
Dan saya juga gak mau aja cuma nyinggung nama mereka di sini lalu mereka jadi oh gitu.
Jadi nggak mau melibatkan lah.
Nggak mau terbawa bawa mereka.
Tidak mau terbawa bawa.
Apalagi belum minta izin mereka ya.
Dan lagi pula nggak ada hubungan juga teman-teman dengan perkara ini.
Iya, menurut saya tidak.
Nggak ada ya hubungan.
mereka juga tidak tahu soal mirna
Enggak tahu juga, kenal juga dengan Mirna enggak tahu.
jadi tidak ada hubungan sama sekali ya
Sama sekali tidak ada.
Baik, pertanyaan terakhir saya.
Saudara tadi sampai menangis.
Saya juga kaget nih.
Kalau sampai 4 bulan saudara di sel gitu.
Nggak ada ventilasi.
Sampai saudara sakit, baru dikasih exhaust 4 bulan.
Saudara bilang tadi ada kecoa.
Ada tikus, apalagi yang ada?
Kalajengking, cecak, segala serangga yang saya tidak tahu namanya.
Mandi gimana? Ada?
Mandi saya bisa keluar.
Saya mandi di.
Wc polisi.
Kamar mandi polisi.
Karena itu kondisinya sangat mengenaskan itu. Kenapa?
Ya, itu penuh dengan lumut kamar mandinya.
Tapi bisa tertutup gitu ya, aman?
Nggak ada pintunya sih, jadi ya saya tidur di situ ya WC nya ya di sana.
Oh, kamar mandi gak ada pintu, jadi orang bisa lihat kamu mandi dong?
Ya, kalau saya mandi di sana bisa ya.
Jadi begini.
Ada satu masalah.
Polisi memfoto saya dari lubang itu.
Waktu saya lagi tidur kayaknya saya nggak sadar.
Dan saya diberitahu orang lain beberapa hari sesudahnya.
Baik, pertanyaan saya terakhir gini. Anda kan sudah merasakan kepedihan di rumah sakit, di penjara.
4 bulan saudara di penjara di situ di sel sampai sakit.
Saya jarang melihat saudara nangis.
Saya.
Saya.
Saudara benci nggak sama orang-orang itu?
Saya mendoakan mereka.
Menduakan mereka malah.
Nggak dendam sama polisi-polisi itu?
Enggak dendam, Pak.
Terserah mereka mau ngapain, itu kan urusan mereka dengan yang di atas.
Gak dendam, gak marah.
Saya waktu itu terjadi.
Kenapa saya diperlakukan seperti ini?
Tapi setelah itu saya udah terima.
Ya udah, saya doain mereka.
Jadi gak ada dendam buat mereka ya?
Skors dulu ya.
Siapa yang mau ke Makassar?